Kita ke informasi selanjutnya terkait kasus penodaan agama.
Nota pembelaan Ahok dalam sidang perdananya atas perkara penistaan agama.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Utara Selasa kemarin ternyata berbuntut panjang.
Dengan membawa empat alat bukti, seorang ulama bersama advokat cinta tanah air.
Dengan didampingi advokat cinta tanah air, Novel Haidir melaporkan Ahok.
Atas tuduhan kembali melecehkan surat Al-Maidah ayat 50.
Tuduhan itu didasari atas nota pembelaan Ahok di depan majelis hakim.
Yang dianggap telah menyerang agama Islam dengan mengatakan.
Surat Al-Maidah ayat 51 bisa memecah belah rakyat.
Dalam laporannya ini, Novel menyertakan 4 barang bukti.
Seperti rekaman suara saat di persidangan.
Rekaman video dan e-book yang ditulis Ahok pada tahun 2008.